Jadi apa makna salam yang dititipkan Jokowi untuk Cak Imin ketika bertemu dengan dua menteri PKB?
Kita akan membahasnya dengan pengamat komunikasi politik Unpad, Kunto Adi Wibowo.
Mas Kunto, ini salam silaturahmi biasa atau mohon maaf lahir dan batin?
Assalamualaikum, silahkan masuk kembali ke koalisi pemerintahan mendatang.
Ya, sebenarnya salam ini akan wajar-wajar saja kalau Pak Jokowi dari awal tidak kemudian mengintervensi atau cawe-cawe lebih jauh ya ke Pilpres dan Pemilu 2024 gitu.
Karena Pak Jokowi sangat sayang putranya sehingga kita bisa menafsirkan banyak hal dari salamnya Pak Jokowi ke Cak Imin ini.
Yang pertama mungkin ya seperti Pak Menkominfo bilang, ini bisa.
Jadi untuk merangkul, kan ini istilahnya politiknya Pak Jokowi itu kan merangkul semua gitu kan Pak.
Merangkulnya sejauh mana nih Mas Kunto? Merangkul ya parlemen aman, karena kan PKB juga suaranya bertambah ya, masuk lima besar lah ya.
Atau merangkul bagaimana nih pengertian merangkulnya?
Ya, merangkulnya bisa dua hal. Yang pertama nanti ketika pemerintahan baru terbentuk.
Lalu kemudian butuh koalisi pemerintahan yang lebih kuat gitu kan.
Di situ PKB dirangkul dan tentu saja dua menteri ini mungkin kan juga dijanjikan juga ya udah dua menteri lagi atau mungkin tambah tiga gitu.
Atau saya nggak tahu mengenai perbincangannya gimana.
Dan yang kedua adalah soal hak angket.
Salam itu juga bisa diartikan bahwa apalagi kan dalam pembahasan antara dua menteri PKB dan Pak Jokowi ini.
Itu salah satu yang di highlight adalah pencapaian suara pileg dari pkb.
Dan di situ mungkin Pak Jokowi bilang kalau saya curang PKB pasti nggak dapat suara segitu gitu.
Mungkin arti salahnya.
Kalau terkait ini bicara curang ya, tapi kan PKB juga termasuk partai yang kemudian mendorong hak angket di DPR.
Apakah pertemuan ini mengandung makna ganda untuk meredam PKB yang sedang menyiapkan hak angket?
Ya, bisa dibaca demikian, Mbak.
Apalagi kan kita tahu PDIP juga masih.
Maju mundur kan bagaimana nanti akhir dari hak angket ini.
Apakah pemaksulan, tampaknya nggak pemaksulan.
Tapi kalaupun nggak pemakzulan, lalu ke mana gitu kan.
Ini soal hak angket kecurangan ini kan masih belum ada ujungnya gitu.
Walaupun kemudian partai partai di koalisi 01 tampaknya masih punya komitmen untuk solid dan ditambah PDIP gitu.
Apakah salam ini bisa mengubah komitmen PKB di hak angket?
Saya pikir ya mungkin dalam waktu dekat enggak sih Mbak gitu ya.
Tapi kalau semakin ke sana ya mereka pasti terutama Cak Imin juga melihat dinamika hak angket ini bagaimana bergulirnya nanti di Senayan gitu.
Seberapa besar sih sebenarnya kalau Anda membaca peluang PKB untuk gabung ke koalisi?
Karena kan dari awal juga kita melihat ya.
Tapi dua menterinya sampai detik ini masih ada di pemerintahan Jokowi.
Ini kan bisa juga diartikan bahwa Pak Jokowi memanggil dua menteri PKB juga paling tidak untuk menggoyang tadi komitmen di.
Ya, menggulirkan hak angket kan.
Sehingga mereka saling, oh ini jangan-jangan PKB mendekat duluan nih kan gitu.
Jadi saling curiga itu sudah ditanamkan.
Bentuk kecerdasan politik Pak Jokowi sih Mbak yang pertama gitu.
Yang kedua, seberapa tahan PKB dengan godaannya.
Kalau menurut saya dengan bargaining position hari ini ketika Pak Jokowi yang titip salam dan bukan yang sebaliknya.
Maka Cak Imin mungkin bisa bilang ke dirinya sendiri bahwa oh saya yang dibutuhin Pak Jokowi.
Jadi saya jual mahal aja dulu gitu.
Jadi kalau Anda melihat siapa pun yang memulai penjajakan yang terlebih dahulu, ini nampaknya potensi untuk PKB gabung ke koalisi Prabowo akan jauh lebih besar.
Terima kasih Mas Kunto sudah bergabung bersama kami di Kompas Malam.